Informasi berikutnya, curhatan seorang pria asal Ngawi, Jawa Timur tentang sang istri yang meninggal pasca operasi cabut gigi di sebuah klinik di Ngawi viral di media sosial.
Curhatan Davin Ahmad Sofyan yang berharap keadilan atas meninggalnya sang istri Nira Pranita Asih viral di media sosial.
Istrinya meninggal dunia pasca operasi cabut gigi bungsu yang berdampak pada infeksi mulut dan organ pernapasan.
Sebelumnya, saudara, upaya mengatasi infeksi telah coba dilakukan melalui operasi.
Namun belakangan kondisi sang istri menurun dan akhirnya meninggal dunia.
Keadilan ini ke dokter awal yang menangani seperti apa kemarin?
Waktu kemarin saya mendapat mencoba untuk konsultasi oleh dokter gigi.
Tersebut itu bahwasanya kalau dia sudah melakukan sesuai SOP-nya.
Dia tidak ingin bertanggung jawab atas segala apa yang terjadi oleh istri saya.
Langkah selanjutnya yang akan jenengan ambil apa, Mas?
Langkah saya untuk selanjutnya tetap saya akan mencarikan keadilan untuk istri saya.
Memang secara kronologis kami masih butuh beberapa informasi.
Terkait pasien yang ditangani oleh dokter gigi Dr. Silvi.
Tapi itu belum lengkap sehingga kami belum bisa menyampaikan secara detail.